Banget. Sudah.
baik tuan putri
Nggak usah sekolah ya. Aku harus sekolah.
Nanti aku bisa terlambat.
Sakit, Nak. Lebih baik
Aku harus sekolah.
Enggak, Bu. Ya sudah. Mana sih tuh anak? Jam segini juga belum datang.
Bentar lagi jam.
Pelajaran akan dimulai. Tapi kenapa Lili
Belum datang juga.
Aku harus cari tahu.
Aku
Aku.
Lili?
Kamu tidak apa-apa?
Badannya panas sekali. Aku memang tidak salah. Dia
Pak Karta, kita ada di
Tenang, Lili. Kamu aman di sini.
Sembuh.
Sekali. Kamu akan melihat banyak keajaiban.
Keajaiban setelah ini, Lili. Kamu.
Memang anak yang terpilih untuk.
Menolong Tuan Putri kami. Tuan.
Iya, nak. Wah, baju Pak Karta bisa berubah. Jadi Pak Karta di sini seorang prajurit.
Saya memang prajurit di negeri kayangan ini.
Dan ada seseorang yang mau.
Dengan kamu. Siapa, Pak? Nanti kamu juga.
Tahu sendiri. Ayo. Tuan Putri, hamba datang.
Menghadap dan membawa seorang anak.
Yang dapat menyembuhkan.
Penyakit Tuan Putri. Pak Karta.
Istananya bagus banget. Kamu harus membungkuk.
Depan Tuan Putri. Halo, Tuan Putri.

Saya.
Masuk. Baik, Tuan Putri.

Tidak boleh keluar. Tapi aku mau ketemu.
Sama Pak Karta.
Ayo masuk. Pak Karta, tolong aku. Tangkap dia. Pergi makhluk.
Aneh. Jangan deketin aku. Dasar.
Nggak tahu terima kasih. Kamu.
Tahu nggak kalau saya tuh
Yang menyuruh Pak Karta untuk
Tapi kamu malah.
Menghina saya. Jadi kamu seorang putri.
Maafkan aku, Tuan Putri. Aku
Tidak tahu bahwa kamu ada.
Tuan Putri. Cukup. Bawa dia ke
Lepaskan, aku tidak mau di sini.
Jangan membantah. Lepaskan. Cepat.
Dia. Kejar!
Aku
jangan lupa untuk berikan duit
jangan lupa untuk berikan duit
jangan lupa untuk berikan duit
jangan lupa untuk berikan duit
jangan lupa untuk berikan duit
jangan lupa untuk berikan duit
Aku
Tapi masih saja kamu menganggap saya jahat.
Saya nggak mau di sini.
Dasar anak nakal.
Saya buang kamu ke bumi.
Anak ini tidak boleh dilukai.
dia sudah menghina saya
Menghina saya.
Anak ini akan menyembuhkan penyakit kamu.

Bisa terbang.
Oni.
Aku lagi ngejar karpet terbang.
Bantuin aku dong.
Ini karpet bisa bergerak sendiri.
Mana ada karpet bisa terbang.
Kamu itu udah stres ya, apa?
Tadi nih aku lihat sendiri.
Ini karpet bisa terbang.
Paling mimpi tuh.